Drama kasus Setya Novanto akhirnya berakhir.
Dini hari tadi Ketua DPR yang juga Ketua Umum Partai Golkar resmi menjadi tahanan KPK.
Dan yang menarik ini, Novanto telah mengirim surat kepada Presiden Joko Widodo untuk meminta perlindungan hukum.
Dan menanggapi permintaan ini, Jokowi meminta Novanto mengikuti proses hukum di KPK.
Setya Novanto dijemput KPK dari RSCM pada pukul 23 lebih 26 menit waktu Indonesia bagian Barat.
Langkah ini diambil KPK setelah hasil pemeriksaan dokter RSCM dan Ikatan Dokter Indonesia menyatakan
Setia Novanto sudah cukup sehat dan tidak perlu lagi dirawat inap.
Tim dokter RSCM juga menyatakan Setnov dalam kondisi sehat untuk dimintai keterangan.
Setya Novanto tiba di KPK.
setia novanto dijemput ke ketua dpr pada pukul dua puluh tiga lebih empat puluh menit
Dengan menggunakan kursi roda, ia masuk ke gedung KPK dengan pengawalan ketat.
Ketua DPR itu juga mengenakan rompi berwarna oranye, rompi khusus tahanan KPK.
Satu jam lebih, Setia Novanto diperiksa KPK.
Dalam keterangannya pada wartawan, Setnov menyatakan bahwa ia mematuhi hukum.
Meski menurutnya kondisi badannya masih sakit dan membutuhkan pemulihan.
Ketua Umum Partai Golkar itu juga menyatakan.
Bahwa ia telah menempuh berbagai cara untuk menuntut keadilan.
Termasuk mengirim surat pada presiden.
Kepolisian dan juga mengajukan surat kepada perlindungan hukum Presiden maupun kepada Kapolri, Kejaksaan Agung, dan saya sudah pernah pra-peradilan dan saya belum pernah mangkir.
Yang tiga kali saya diundang, saya selalu memberikan alasan, jawaban karena ada tugas-tugas.
Menanggapi hal itu, Presiden Joko Widodo menegaskan.
Agar Setia Novanto mengikuti proses hukum yang berlaku.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2004 tentang MD3 menyebutkan.
Anggota DPR yang diduga terlibat kasus korupsi tidak memerlukan izin presiden untuk diperiksa.
Saya kan sudah menyampaikan pada Pak Setya Novanto untuk mengikuti proses hukum yang ada.
Juru bicara KPK Febri Diansyah menegaskan bahwa tersangka kasus korupsi KTP elektronik itu akan diperlakukan sama seperti tahanan lainnya. Dan ya, proses ini memang agak panjang
Perlakuan di rutan sama ya, untuk seluruh tahanan itu sama karena prinsipnya memang equality before the law.
Namun dari aspek kesehatan juga berlaku sama untuk yang lain.
Kalau memang ada keluhan sakit yang membutuhkan tindakan-tindakan lebih lanjut, itu akan diberlakukan sama.
Informasi terakhir dilansir dari detik.com, Setya Novanto akhirnya bersedia menandatangani berita acara pencabutan pembantaran.
Dan penahanan lanjutan.
Setnov juga dilaporkan jauh lebih kooperatif ketika diperiksa.
Padahal sebelumnya Setya Novanto berusaha keras tidak mau diperiksa sebagai tersangka oleh KPK, apalagi sampai jadi tahanan.